Saat ini kecanggihan teknologi dunia semakin berkembang dan sudah merambah industri hiburan musik.
Salah satunya yaitu teknologi metahuman, sebuah teknologi untuk membuat manusia virtual yang menjadi bagian dari metaverse atau dunia virtual interaktif.
Konser Noah Decade Experience merupakan salah satu acara musik yang menggunakan teknologi metahuman tersebut.
Founder Production House UPI mengatakan hal ini bertujuan untuk meningkatkan daya tarik dengan gabungan kreativitas dan teknologi.
Juga sebagai langkah awal memasuki dunia Web3.
Kalau secara MetaHuman ini pertama kali, karena ini adalah launching dari Noah MetaHuman sebagai sebuah produk.
Jadi kita launching ada beberapa apa ya istilahnya kreatif position di konsernya.
Jadi ada nanti Ariel nyanyi dia dengan face scanning gitu ya.
Ntar keluar avatarnya, juga ada lagu di mana yang muncul di panggung itu adalah Noah Metahuman.
Dan kebetulan juga hari ini kita juga launching NFT-nya Noah MetaHuman.
Nanti ke depannya kita akan kembangkan lagi nih beberapa produk-produk lain yang berhubungan dengan Noah MetaHuman. Gitu.
Dalam proses pembuatan MetaHuman, tim production house menggunakan kamera di gawai untuk merekam dan sinkronisasi pergerakan personil band.
Kemudian mengubahnya menjadi karakter metahuman menggunakan aplikasi software yang ditampilkan secara langsung pada saat konser.
Pembuatan konsep dan karakter metahuman ini memakan waktu beberapa bulan sebelum konser.
Di mana proyek ini merupakan evolusi dari proyek musik sebelumnya.
Yang telah menggunakan teknologi lain seperti kamera 360 dan XR.
Selain MetaHuman, teknologi NFT atau non-fungible token juga digunakan sebagai pembelian tiket pada konser musik ini.
NFT berupa karakter avatar metahuman ini tidak hanya menjadi kenang-kenangan saja.
Tetapi juga memiliki nilai aset NFT yang nantinya dapat diperjualbelikan.
Tim pembuat NFT Eric menjelaskan proses pembuatan NFT menggunakan beberapa software di komputer.
Secara teknologinya kita itu menggunakan AI dan AR.
AI itu untuk generate dari file gambar-gambarnya, artificial intelligence.
Dan AR ini untuk membentuk karyanya supaya serealisme mungkin dengan si karakternya ya.
Karena ini bentuknya avatar atau metahuman.
Promotor konser Dino mengatakan kecanggihan teknologi yang diterapkan pada konser musik tersebut.
Merupakan bentuk penyesuaian dengan kemajuan teknologi.
Selain itu, juga untuk memberikan pengalaman berbeda bagi penonton.
Jadi kalau secara konsep memang di konser Noah ini kita pengen ngasih banyak experience.
Multi experience, salah satunya kita pengen adaptasi sama perkembangan teknologi saat ini.
Salah satu adalah NFT dan MetaHuman.
Diharapkan dengan meningkatnya penggunaan teknologi di industri entertainment.
Dapat semakin mengenalkan perkembangan teknologi kepada masyarakat.